Jangan dipikirin omongan Dadang. Jangan dipikirin omongan Dadang.
Bukan, saya ini mau secepatnya pulang ke Saudi.
Saya harus menghemat cuti saya.
Karena nanti agar Lebaran saya punya cuti lebih lama.
Jadi saya ingin membicarakan masalah Jennifer hingga tuntas.
Silahkan duduk, Bu.
Udah selesai, Bu.
Kalau Denny sama Veronica gimana?
Denny udah selesai, Bu.
aku sedikit lagi bu
Nah, kalau udah selesai, jangan lupa besok dikerjain ya.
Nanti besok Bu Yola periksa.
Sekarang kalau udah selesai nyatetnya, Ibu mau membahas yang kemarin.
Masih pada inget nggak cerita Kancil yang kemarin?
masih bu masih
Sih.
Kalau pada masih ingat, sekarang Ibu mau nanya.
Apa sih pesan yang terkandung dalam cerita Kancil yang kemarin?

Ibu mulai dari siapa ya?
Ayo, siapa yang mau duluan?
Ya udah kalau gitu Bu Yola yang pilih ya.
Ibu pilih Denny.
Kalau menurut Denny, nasihat apa sih yang terkandung dalam cerita Kancil yang kemarin?
Kancil adalah hewan yang cerdik, Bu.
Ada nasihat yang lainnya nggak?
Udah, Bu, kayaknya itu aja.
Nah, sekarang kan Denny udah jawab.
Sekarang gantian nih.
Ayo, siapa yang mau duluan?
Yaudah, ibu pilih deh.
Menurut kamu alasannya apa?
Buaya adalah hewan yang setia kawan, Bu.
Tidak serakah. Mereka mau membagi makanan kepada sesama temannya, Bu.
Bagus, pinter kamu.
Ada yang lainnya nggak?
Nggak ada lagi, Bu. Itu aja.
Yaudah, berarti sekarang tinggal Debbie.
Apa sih nasihat yang terkandung dalam cerita Kancil yang kemarin?
Buaya adalah hewan yang tertib, Bu.
Mereka mampu berbaris dengan patuh, Bu.
Wah, bagus jawabannya.
Terus ada yang lainnya nggak?
Kayaknya nggak ada lagi deh, Bu.
Dari cerita yang sama.
Kalian menemukan pendapat yang berbeda-beda.
Kalau Denny melihat dari sisi si kancil.
Kalau Debbie dan Veronica melihat dari sisi si buaya.
Sekarang Ibu jelasin pendapat Ibu ya.
Menurut ibu guru.
Nasihat yang terkandung dalam cerita si Kancil dan Buaya.
Itu adalah walaupun si kancil itu terjepit.
Dia tidak punya jalan lain untuk menyelamatkan diri.
Dia tetap tenang.
Karena kalau kita menghadapi masalah dengan tenang.
Pasti kita akan menemukan penyelesaian yang baik.
Gitu menurut Bu Guru.
Nah, kita semua kan punya pendapat yang berbeda-beda.
Tapi semuanya benar.
Jadi, menurut kalian kesimpulannya apa?
Kita harus menghargai pendapat orang lain.
Kalian pinter semuanya.
Ya udah kalau gitu.
Belajarnya sampai di sini dulu.
Bu, cerita lagi dong, Bu.
Nanti besok kita lanjut lagi ceritanya ya.
Kalau gitu ibu pamit dulu.
Jangan lupa ya.
Yuk kita beres-beres.
Mengenang cerita zaman dulu.
Cerita masa lalu apa saja?
Apa yang harus saya ceritain, Kum?
Saya nanya, bukan nyuruh.
Kamu cerita masa lalu apa saja.
Bukan saya yang cerita, Kum.
Atem yang cerita.
Ya masih di bakso kumis, Kum.
Maksudnya setelah makan bakso.
Terus minum di warung bakso kumis.
Abis itu kalian bertiga ke mana?
Iya, shopping itu artinya belanja.
Atem yang ngasih tahu saya.
Ya mana saya tahu, Kum.
Ya tapi kan kamu lihat apa yang Atem beli.
Belum dibuka, Kum.
Sampai saya tadi ke sini.
Idoi melehoy dari mana aja?
Seharusnya saya yang nanya, Ceng.
Kan kamu baru datang.
Jeniper mau sekolah lagi, Kum.
Pada bahagia ya saya datang.
Pada ngucap alhamdulillah.
Saya naruh sapu dulu ya.
Kegeeran kamu pedut.
Aduh, cantik banget.
Kok bisa ya pas begini, coba muter lagi.
Aduh, kok pas sekali.
Nanti sebentar lagi Jennifer sekolah lagi ya.
Seperti teman-teman yang lain.
Tapi mah, Jeniper gak mau belajar sama Bu Guru Yola.
Pokoknya Jennifer gak mau, Ma.
Atem kapan balik?
Nggak tahu, Kang Dadang.
Kan kemarin saya kabur sama Jennifer.
Maksudnya balik luar negeri.
Kapan antum balik luar negeri?
Sabar, Dang, sabar.
Kabarnya udah ditahan dari kemarin, Kum.
Kemarin saya tuh udah janji.
Kalau dia ketemu lagi sama Jennifer.
Saya tidak akan emosi lagi sama dia selamanya.
Kum, Kang Dadang lucu kalau lagi emosi.
Bulan puasa nanti kamu tetap masak buat Koswara?
Kamu yang ditanya, Kum.
Mau masak apa enggak?
Iya, tergantung koswara doi.
Kalau misalnya Koswara buka ya saya masak.
Koswara tutup ya saya tidak masak.
Kalau saya sih berharapnya bulan puasa ya Koswara tutup.
Dia lupa, dia makan.
Kenyang, nggak batal.
Itu juga kamu, Ceng.
Puasa mah sebenarnya gampang, Ceng.
Gayamu dong.
Betul, Kang Dadang.
Kalau kita baca niat terasa gampang.
Puasa tuh cuma dua.
Bukan, saya ini mau secepatnya pulang ke Saudi.
Saya harus menghemat cuti saya.
Karena nanti agar Lebaran saya punya cuti lebih lama.
Jadi saya ingin membicarakan masalah Jennifer hingga tuntas.
Silahkan duduk, Bu.

saya mau pergi ke rumah
saya mau pergi ke rumah